Ah, bener-bener tuh tukang servis.
Ngapa TV taruh di mari?
Bukan masalah harga TV-nya.
Kalau dia nyanyi, beduk subuh baru kelar.
Ah, benar-benar nyusahin dah.
Ini TV biasa aja.
Kasih tahu emak.
Mau ke dalam dah.
Ini. Mau. Yaudah ya. Kita bawa ke dalam yuk.
untung gak ada yang ngeliat
Ini ide.
Makanan lo semua lebok. Gue sama anak cucu gue belum makan, Jali. Inget-inget dong. Ngomong apaan lo?
Ya, ketelan dah ampelanya, Pok. Udah, makan yang benar. Kalau makannya lu pelan-pelan kalau makan.
Astagfirullahaladzim, kok punya adik kayak begini banget sih lo. Heran. Li, mana tukang servis? Kok TV
Empo belum juga dateng sih, kagak nonton-nonton nih jadinya nih gua. Udah gue bilangin tuh mulut.
Abisin dulu tuh makanan, jangan ngomong, gue mana ngerti. Iya. Pok, maksud aye kelarin dulu aye makan.
Baru ayah disuruh. Kan ayah belum kelar. Emang gue suruh sekarang. Udah dulu ya. Habisin dulu tuh makanan. Baru lu cari tuh tukang servis. Iya. Ujung kunyit lagi dimarahin emak nih. Ah.
Yang namanya makan tuh pertama bismillahirrahmanirrahim. Makan tuh cabe. Makan pelan-pelan, ingat sama orang-orang. Ini.
Anak gue ini banyak, ada 5, cucu gue banyak. Heran gue. Tahu lo, Mang, dikasih tau orang tua lo.
Bukannya dengerin, nyaut mulu kayak anak soang lu. Diam lu, orang lagi makan. Kenapa, Li? Hah? Ada apa?
Ya lah, Pok, mana namanya pedes, mana bisa dikontrol. Lagi, Pok, orang ada kepedesan. Emang pada.
Bikin pusing aja. Li, inget ya, TV Empok, jangan lupa.
Sengaja. Pedes. Hah? Astagfirullahaladzim. Ah, bener-bener tuh tukang servis. Ngapa TV taruh di mari? Kalau hilang, jadi.
Bukan masalah harga TV-nya. Ini kalau dia nyanyi.
Beduk subuh baru kelar. Ah, benar-benar nyusahin dah.
Kalau hilang bagaimana?
Sebenarnya kalau gue lihat-lihat nih TV biasa aja.
Ntar dibilang, ini masalahnya kenangannya.
Nyamuk juga ogah kemari.
Bener-bener tuh emang tukang servis.
Lu ngapa jatuh?
Untungnya kagak ada yang lihat.
Banting aja, Kong.
Lu bukannya bantuin gue.
Malah bantuin aja tuh.
Harus tanggung jawab lo, Kong.
Kok bisa gitu sih, Gong?
Nih, gue denger ada yang kedubrak itu apaan?
Ini kenapa TV gua ada di sini?
Ini TV kesayangan gue.
Kenapa lu banteng?
Lu ya, dari zaman emak sama abah ada lu juga nyusahin gua.
Sekarang gua doang aja lu masih nyusahin gua.
Kalau nyalain saya suka kelewatan.
Nah, nah, nah, nah, nah.
Gue pengen lihat.
Aduh, mukanya jangan terlalu serem, Pok.
Mpok mau ngeliat?
Ya elah, Mpok.
Itu kan baru Mpok yang lihat.
Kan belum tentu.
Biar saya lihat dulu.
Oh, tapi tenang.
Yang model gini saya udah pernah lihat, Pok.
Ini mah bisa nyala.
Udah tenang aja.
Saya bawa ke dalam, saya colok nyala.
Ya buruan, cepat.
Tenang aja.
Lagi TV buluk aja.
Lu yang buluk.
Lah saya jadi gemeteran ini.
pelan pelan aja po
Gimana ceritanya nih?
Lu buka pintunya.
Spakbor buka pintunya.
Ah, gimana tuh?
Lama banget jalannya.
Kenapa ditutup, kenapa?
Lo jadi saksi hidup nih.
Kata bos besar, ini alamatnya yang tepat.
Jalan Petamburan nomor.
tambura yakunnya sungguh
Nggak usah ribut.
Kalau lu dengar Tambora, ngapain ikut gua ke Petamburan?
Iya juga ya.
Lu apa? Kuping lo masih nempel kantong. Waduh. Jin keluar dari botol.
Wah, lu Met, kadang-kadang lu Met deh. Lah, yang gosong siapa? Gue. Berarti yang salah?
Ya udah pasti gue. Kan? Lu kan Jali, tadi di depan lu lempar, lu banting TV gua, sekarang.
Apa ini coba sampai berasap, gimana ceritanya Jali? Tapi kan TV-nya nyala, Po. Iya nyala listriknya, tapi
Asap. Ini mungkin lagi saluran kebakaran, Po. Jangan balasan lu ya, katanya mau disayang sama
Gue, tapi lo hancurin kesayangan gue, TV gue kesayangan gue itu bersejarah. Ian, gimana?
Ceritanya nih. Semangat ya. Semangat bagaimana? Mak jangan marah-marah, ntar mak sakit. Sakit. Pentil jamblang. Aduh.
Bener-bener lu ya, bikin mak gua marah-marah terus, kasihan tau nggak? Tenang aja, mah. Hal kayak gini mah.
Lu bener-bener ponakan gue yang paling tampan.
Kamu bawa aku ke mana, Yan? Jalan-jalan.
Bang ya. Ya, ya.